Jadi untuk lebih kenyamanan, lebih enak begitu ya untuk para pengungsi ya.
Namun memang Gubernur Bali Made Pangkupastika juga mengimbau masyarakat pengungsi Gunung Agung.
Untuk tidak mengungsi di luar Kabupaten Karangasem, Bali.
Ya, tentu tujuannya agar koordinasi terkait logistik, kesehatan, hingga pendidikan anak pengungsi menjadi lebih mudah.
Saat Gunung Agung berstatus awas pada 2 bulan lalu, lebih dari 140 ribu jiwa mengungsi di seluruh wilayah di Bali.
Untuk mempermudah pendataan, pemerintah Provinsi Bali membuat kartu identitas pengungsi.
Namun jumlah pengungsi tersebut turun drastis saat status Gunung Agung diturunkan ke level 3 atau siaga.
Dan untuk menghindari permasalahan serta memudahkan koordinasi bagi para pengungsi,
Gubernur Bali Made Mangku Pastika mengimbau agar warga lereng Gunung Agung untuk tidak mengungsi di luar Kabupaten Karangasem.
Himbauan saya, kalau sedapat mungkin mengungsi tetap di wilayah Kabupaten Karangasem.
Satu, pengkoordinasiannya lebih mudah, penyaluran logistik lebih mudah.
Tidak melewati wilayah kabupaten berkaitan dengan pendidikan misalnya.
Kesehatan ini agak ruwet.
Ya, kalau anak-anak yang sekolah misalnya keluar dari kabupaten kan repot lagi itu penanganannya.
Kesehatan juga begitu.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Nyoman Wiryadinata yang memantau langsung situasi di Karangasem, Bali.
Jadi pada saat ini bagaimana pantauan aktivitas vulkanis Gunung Agung?
Iya, Hanum dan Daniar, hingga siang ini memang aktivitas vulkanik Gunung Agung masih berlangsung.
Kalau kita lihat data terakhir yang dirilis PVMBG yang memantau di pos Redang ini.
Hingga pukul 6 tadi pagi, 6 jam terakhir memang masih ada gempa vulkanik dalam, kemudian vulkanik dangkal.
Termasuk juga masih terekam adanya.
Termasuk juga tadi pagi sekitar pukul 8 muncul asap baru dari dua lubang yang kemungkinan ada di kawah Gunung Agung.
Warna asap ini memang berbeda, yang satu hitam pekat, kemudian yang terakhir muncul agak kelabu.
Artinya perbedaan warna ini menunjukkan bahwa kandungan asap yang keluar yang hitam mengandung lebih banyak abu.
Kemudian yang lebih kelabu mengandung selain abu juga uap air.
Dan hingga saat ini memang arah angin abu berhembus ke barat daya.
Artinya di bagian selatan, kalau kemarin sempat ke bagian selatan sehingga menyebabkan Bandara I Gusti Ngurah Rai ditutup selama 24 jam.
Namun analisa terakhir hingga pukul 1 dini hari, otoritas bandara memang melakukan evaluasi terhadap penutupan bandara ini.
Dan dari laporan meteorologi dinyatakan bahwa paparan abu vulkanik masih ada di ketinggian sekitar 30.000 kaki di Denpasar maupun di kawasan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Sehingga Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali diperpanjang penutupannya hingga 24 jam ke depan.
Artinya kemungkinan baru akan dibuka pada pukul 7 pagi pada hari Rabu esok.
artinya kemungkinan baru akan dibuka pada hari rabu esok
Dalam Perhimpunan Hotel dan Restoran Bali. Untuk yang hari kedua mereka akan membayar dengan diberikan diskon yang disesuaikan dengan kebijakan masing-masing pengelola hotel.
Namun kalau kita melihat berapa kerugian yang dicapai dengan adanya penutupan bandara ini.
Hari ini saja ada sekitar 443 penerbangan yang batal.
Kalau di hari kemarin ada 446 penerbangan yang batal selama 24 jam.
PHRI merilis memprediksi bahwa ketika wisatawan datang ke Bali per orang biasanya menghabiskan uang sekitar 13,5 juta rupiah.
Artinya di hari kemarin saja diprediksi sudah kehilangan atau tercapai kerugian mencapai 243 miliar.
Belum lagi biasanya wisatawan ini menginap 3 sampai 4 hari.
Selama mereka berlibur di Bali. Hanum dan Daniar.
Baik, Beli Nyoman, tadi sudah disebutkan terkait wisatawan yang akhirnya mendapatkan sedikit privilege gitu ya dari perhimpunan restoran dan hotel untuk menginap gratis.
Tapi mengenai warga yang mengungsi tentunya, apa saja sih beli yang masih mereka butuhkan?
Mungkin masyarakat setelah melihat live report dari Beli Nyoman ini akan merasa tergugah dan turut membantu untuk para pengungsi di sana.
Iya, Hanum dan Daniar, memang pengungsi.
Dalam hal ini warga yang berada di radius 8 km di bawah kawah puncak Gunung Agung, termasuk juga di wilayah sektoral yang diperpanjang.
Tidak boleh ada aktivitas manusia, yakni di 10 km dari kawah puncak, lebih tenang dalam mengungsi.
Artinya mereka juga mengungsi secara mandiri, tidak hanya misalnya ke pos-pos pengungsian.
Mereka mendatangi pos pengungsian dengan mengendari kendaraan-kendaraan bak terbuka.
terus mereka juga mengungsi
terus mereka juga mengungsi
Juga mereka membawa ternak-ternak mereka yang dititipkan secara khusus di pos pengungsian ternak.
Ini artinya warga sudah mulai belajar dari pengalaman ketika misalnya Gunung Agung dinaikkan statusnya dari siaga menjadi awas.
Beberapa jam setelah kenaikan status itu banyak warga yang panik.
Artinya mereka jalanan macet, kemudian menuju tempat-tempat yang lebih aman.
Mengenai logistik memang disampaikan oleh Gubernur Bali Made Mangku Pastika memang cukup dan disediakan oleh.
Tidak hanya provinsi.
Namun juga nanti akan dibantu oleh pemerintah pusat.
Artinya kalau kita melihat kemarin warga di UPT, ada di pos pengungsian di Rendang, melakukan atau membuat tenda-tenda baru.
Tidak hanya dilakukan oleh relawan, namun warga yang mengungsi pun membantu, ikut membantu membangun tenda-tenda yang akan mereka tempati.
Kalau kita melihat kalau cuaca pada saat ini memang mendung dan sering hujan.
Artinya di pagi hari biasanya cerah.
Kemudian menjelang siang hingga sore biasanya hujan.
Yang mereka kebutuhkan adalah lebih banyak adalah karena abu masih paparan abu masih berada di
Mungkin masker jelas mereka butuhkan, termasuk juga selimut.
Karena cuaca yang begitu dingin, artinya di malam hari ataupun di ketika hujan.
Banyak memang tidak hanya pemerintah, beberapa instansi swasta juga melakukan memberikan donasi untuk para pengungsi ini.
Selamat kembali memantau.
Nyoman, terima kasih untuk informasi terbaru Anda langsung dari Karangasem, Bali.